Nggak ada penyanderaan.
Kan bukan nggak penyanderaan, dia kan ini menyelamatkan diri.
Ya, nanti akan kita.
Ya, nanti akan kita dengan pasukan kita untuk dievakuasi.
Jadi nggak ditahan sama OPM, Pak?
Dari mana itu infonya? Saya malah belum dapat info itu.
Itu yang 15 orang sama yang 4 orang yang penumpangnya ini kan perlu dievakuasi.
Jadi dibawa keluar dari situ.